Bagi warga yang suka berkendara dengan kecepatan tinggi, kini sebaiknya berhati-hati.
Pasalnya, Satlantas Polres Lamongan punya senjata baru untuk mengetahui kecepatan sebuah kendaraan.
Alat yang diberi nama speed gun ini kini digunakan untuk menindak para pelanggar lalu lintas yang melebihi batas kecepatan.
Inilah senjata andalan baru milik Satlantas Polres Lamongan, Speedgun.
Sejak memiliki alat canggih ini, petugas lantas tidak perlu lagi kucing-kucingan atau susah payah melakukan pengejaran terhadap pengguna jalan yang kebut-kebutan di jalur nasional Pantura Lamongan, terutama jalur black spot yang rawan kecelakaan.
Speed gun seharga hampir 100 juta rupiah ini sendiri juga dilengkapi kamera canggih.
Cara penggunanya, petugas cukup membidik kendaraan yang melebihi kecepatan di atas 40 km per jam.
Hasilnya, kendaraan roda 4 di jalur black spot yang terkena bidikan atau tembakan speed gun.
Terekam secara otomatis kecepatannya.
Saat itu juga hasilnya langsung menyebar ke ponsel Android milik petugas lainnya yang sudah siap memberhentikan dan memberikan surat tilang kendaraan yang sebelumnya terkena tembakan speed gun petugas.
Mau ke Sumenep. Ini.
Kecepatan, Pak. Berapa tadi? 63.
Berapa? Kecepatan maksimal 40.
Ya itu ngejar target.
Dalam seminggu penggunaan speed gun di jalur nasional Lamongan, petugas berhasil menilang 130 kendaraan yang melebihi kecepatan.
Kita berpedoman kepada rambu yang sudah ada.
Rambu ini sudah dibahas di tingkat forum nasional, forum lalu lintas.
Ditetapkan di penggal jalan 150 meter ini batas maksimum adalah 40 km.
Selain Polres Lamongan, penggunaan speed gun juga dilakukan di Polres Pasuruan, Sidoarjo, Tuban, Mojokerto, Jombang,
Tulung Agung, dan Magetan.
Miftahul Arif, Lamongan.